Lo tuh kenapa sih sekarang malah ngebahas-bahas hal yang udah lewat?
Lo tuh gak usah khawatir dan gak usah peduli tentang masa lalu gue, oke?
Gimana aku gak mau peduli sama kamu?
Kamu itu dijodohin sama aku.
Dan sekarang kamu belum bisa move on dari cowok lain.
Lo tuh apa-apaan sih, Vero?
Tangan gue sakit tau gak?
Ah, maaf, aku nggak ada maksud buat nyakitin kamu.
Kamu gak apa-apa?
Boy, Dancer Boy, bukain pintunya.
Gue buka dulu deh pintunya.
Ah, botol kecap bentar dulu.
Kerupuk kulit, lu gak mau gue bukain pintunya ya?
Enggak. Bentar dulu maksudnya.
Gue tau kalau pasti mau berduaan lebih lama sama gue kan.
Oke, gue akan tunggu di sini.
Karena gue juga sama kayak lo.
Pengen berduaan terus sama lo.
Lu gak usah GR.
Gue ke sini pengen ngajak ngomong sama lo.
lo inget gak tentangnya
Udahlah jujur aja sih.
Kenapa sih?
Udah kalau sama jodoh lu ini jujur aja.
Gue orangnya juga open kok, terbuka kok.
Kenapa sih lu gak mau jujur banget sama gue?
Tinggal bilang aja kalau.
Ki, gue lagi mau berduaan nih sama lo.
Botol kecap, gue itu pingin ngomong sama lo tentang.
Ya lo mau hubungan ini dibawa serius kan?
Diam gak sih?
Kan gara-gara lu gue main fisik tau gak sama lu.
Gemesin banget sih.
Gak usah ngambek.
udah gue gak perhatian
Botol kecap, lo bisa diem dulu.
Gak sih botol kecap, please.
Kalau soal itu maaf banget.
Gue bener-bener lupa passwordnya.
Gue udah coba berkali-kali untuk login.
Lu sengaja kan?
Lu emang gak pengen hapus aja.
Enggak, gue.
قولوا مرة نيات.
Gua itu lupa passwordnya.
Ya gagal-gagal terus kerupuk kulit.
Gue berani sumpah.
Atau enggak kalau gue bohong ya.
Gue pikir walaupun lu tengil.
Tapi ternyata gue salah.
Lo tuh gak bisa dipegang sama sekali.
Eh, kerupuk kulit.
Gue seriusan nih ya.
gue udah berkali kali bilang sama allah
Gue lupa passwordnya.
Gini aja deh.
Kasih waktu gue.
Gue udah kasih waktu lo ya.
Keluar dari mulut gue.
Ya udah sih kerupuk kulit.
Kasih gue waktu tambahan.
Main bola aja ada extra time-nya.
Lo diam ya.
Lu gak usah ngikutin gue mau balik kelas.
Kalau lo belum take down.
Gah, nyebelin lu, gak bisa dipegang. Ngapain lu?
Sel, kamu gak apa-apa kan?
Ngomongin kelas apaan sih?
sel tunggu dulu
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Kamu gak diapa-apain sama dia kan?
Yang suka maksa.
Obatin dia doang.
Ngapain pakai dikunci segala?
Emang mau ngapain sih di dalam?
Otak lu semua udah pada rusak apa gimana sih?
Macem-macemin dia kan?
Gue udah berkali-kali bilang.
Sekarang lu tanya aja nih.
Anaknya ada di sini.
Niat busuk lo udah kecium ya.
Ah, berarti penciuman lo salah.
gue gak pernah nyari kesempatan
Gak pernah ngaku maksudnya?
Oh iya, lu kan pengecut ya.
Lagian mau lu salah juga lu gak akan pernah ngaku.
eh lo jangan sebarang ngomong ya
Bisa udah gak sih?
Yaudah, terserah deh.
Kamu ribut sampai besok juga gue gak peduli.
Sel, sel.
Ternyata lo di sini.
Lu dipanggil sama Pak Basuki di ruangannya.
Lo kan tadi bilang cuma ngobatin Michelle kan di dalam.
Tapi kenapa harus dikunci segala sih?
Kan gak dikunci juga gak apa-apa.
Bukan urusan lo.
Lo yang sabar ya, Rin.
Gitu sih.
Mereka tuh kadang gak suka dicecer.
mendingan kita balik ke kelas yuk sekarang
Luka Opa Davin gak parah.
Sekarang Opa Davin di mana ya?
Dia ke UKS atau ke toilet dulu?
Jaga jarak. Gue gak mau nanti ada yang curiga tentang perjodohan kita.
Jujur aku penasaran sama kamu.
Kamu kenapa sih khawatir banget sama Davin?
Karena kan Davin temen gue.
Jadi gak ada salahnya dong.
Kalau gue khawatir sama dia.
Yakin cuma karena itu?
Bukannya Davin mantan pacar kamu?
Vero udah tahu kalau Opa Davin itu mantan pacar gue.
Gue pengen ngomong penting sama lo.
Arin kelihatan banget benci sama gue.
Dan perlakuan Arin ke gue ini.
Bikin gue makin yakin kalau dia itu haters yang pakai username peri hitam.
Kayaknya gue juga harus bahas ini deh sama dia.
Kita cari tempat lain tapi.
Bel, lo tunggu di sini ya.
Gue mau ngomong berdua doang sama Michelle.
Udah masuk kelas.
Ditinggal mulu deh.
Tolong kamu jawab jujur.
Kamu pernah pacaran sama David?
Kalau Opa Davin emang mantan.

Aku tanya dari tadi loh.
Kamu malah bengong.
Aku dengar rumor di sekolah katanya kamu pernah pacaran sama Davin.
Lo tuh kenapa sih sekarang malah ngebahas-bahas hal yang udah lewat?
Lo tuh gak usah khawatir.
Dan gak usah peduli tentang masa lalu gue.
Gimana aku gak mau peduli sama kamu?
Kamu itu dijodohin sama aku.
Dan sekarang kamu belum bisa move on dari cowok lain.
Lo tuh apa-apaan sih, Vero?
Tangan gue sakit tau gak?
Maaf, aku gak ada maksud buat nyakitin kamu.